Sejumlah pengurus DPC Partai Demokrat Kabupaten Cianjur menurunkan baliho Anies AHY.
Hal ini dilakukan menyusul rilis resmi Sekjen Partai Demokrat Teuku Riefki Harsya.
Yang menyatakan partainya dikhianati.
Usai Anies Baswedan secara mendadak menyetujui kerjasama politik Partai Nasdem dan PKB.
Untuk mengusung pasangan Anies Baswedan bersama Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
assalamualaikum wr wb

Kami menurunkan baliho yang bergambar Anies Baswedan.
Sekali lagi, DPC Partai Demokrat Kabupaten Cianjur sesuai dengan press release.
Yang dikeluarkan oleh DPP Partai Demokrat.
Menurunkan baliho yang bergambar Anies Baswedan.
Sejak saat ini.
Demikian informasi ini kami sampaikan kepada seluruh warga Cianjur khususnya.
Bahwa sudah ada hal yang tidak diduga-duga.
Bahwa Pak Anies Baswedan ternyata mengkhianati Partai Demokrat dan Mas AHY. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi.